Saya ingin belajar ilmu bela diri. Saya ingin membalas dendam, Kek. Nanti kau akan menyesal. Tidak. Tidak, Kek. Baiklah. Karena kau telah menolong aku, aku akan menuruti keinginan.
Tapi ingat, kau harus siap menerima ilmu apa pun yang akan aku berikan.
Dan tidak boleh melanggar perjanjian yang telah kita sepakati.
Saya bersedia apa pun perjanjiannya, Kek.
Apalagi untuk kebaikan.
Makanya saya pilih dia untuk menandingi perampok-perampok yang ganas itu.
Supaya korban-korban tidak banyak berjatuhan lagi.
Betul begitu, Aki?
Baik laki, ini ada pemberian dari saya.
Oh, tidak usah repot-repot, Aki.
Nggak apa-apa. Saya permisi, Ki.
Terima kasih ya.
Saya dari Padepokan.
Ada urusan apa?
Saya minta bantuan Ki Ageng buat jaga perkebunan saya.
Oh, lalu siapa yang menjaga kebun kiwi?
Raka Bima yang menjaga kebun Kiwira.
Hei orang tua.
Kenapa tidak aku saja yang menjaga kebun Kiwira?
Jaka Bening, tidak sopan kamu.
Hei, aku sedang tidak bicara dengan kamu.
Aku sedang bicara dengan Ki Ageng.
Oh, jadi kamu berani dengan aku?
Aku hanya ingin kamu sopan dengan Ki Ageng.
Dan kamu Jaka Bening.
Seharusnya kamu ngaca dulu dan lihat siapa dirimu.
Aku tidak pantas memilihmu kalau kamu sifatnya seperti itu.
Aku baik-baik saja.
Aki tahu kemampuan bela diri aku.
Dan menurut aku, Aki terlalu memilih kasih kepada
Anak ini. Maksud kamu apa, Jaka?
Bening. Maksudku, maksud aku lebih pantas. Karena aku lebih hebat.
Daripada kamu. Cakap.
Kalau kamu bisa mengalahkan Raka Bima, kamu boleh tinggal.
walau apa yang enam belas awal kami andai suatu anak kecil saja
Sekaligus membuka.
Mata yang selama ini terlalu
Raka Bima.
Dan jika aku bisa mengalahkan Raka Bima, Aki harus menunjuk aku sebagai pewaris tunggal padepokan ini.
Hei Raka Bima, cepat ke sini kau.
Aku sudah tidak sabar untuk menghajarmu.
Raka Bima, kamu jangan sampai terpancing emosi.
Saya yakin kamu bisa mengalahkan Jaka Bening.
Hati-hati, Kang. Ayo, Kang Raka bangun.
Bagus, biar lo rasa. Ayo hajar terus.
Aku bisa bangun sendiri.
Ya sudahlah.
Sekarang kamu tahu sendiri.
aku akan menghasilkanmu
Sampai di mana kemampuanmu?
Saya tidak akan mengusirmu.
Saya lebih senang kalau kamu merubah sifat-sifatmu itu.
Aku tidak sudi.
Aku akan membalas dendam.

Ingat.
ini dia tiada tangan

aku tidak akan rjk
Saya Jaka Bening, kek.
Kenapa kau menolongku?
Saya melihat ilmu kakek sangat tinggi, kek.
Saya ingin belajar ilmu.
Seperti yang kakek peragakan tadi, Kek.
Tidak salah kau memilih aku sebagai gurumu.
Saya ingin belajar ilmu bela diri.
Saya ingin membalas dendam, kek.
Nanti kau akan menyesal.
Karena kau telah menolong aku.
Aku akan menuruti keinginanmu.
Kau harus siap menerima ilmu apa pun yang akan aku berikan.
Dan tidak boleh melanggar perjanjian yang telah kita sepakati.
Saya bersedia apa pun perjanjiannya, Kek.
Terima kasih, Kek.
Bangunlah, Jaka Bening.
Kau telah berhasil melaksanakan tapamu.
Sekarang aku akan memberikan kesaktianku padamu.
Kenapa tubuhku berubah seperti kulit buaya, kek?
Apa yang terjadi?
Hai orang tua.
Aku ingin menghajarmu.
Sekaligus membalas dendam.
Atas kejadian beberapa waktu yang lalu.
Kurang ajar. Jaka.
Aku akan memberimu pelajaran.
Siapa yang melakukan ini?
Ini semua perbuatan Jaka Bening, Kang.
Kamu harus menolongnya, Raka.
Dia sudah tersesat, Raka.
Aku harus membalas perbuatan Jaka Bening.
Dia sudah menjadi siluman buaya, Raka.
Siluman buaya.
Kau harus bisa menolongnya, Raka.